Terima kasih Anda masih bersama kami dalam program spesial.
Hari kerja Jokowi Ma'ruf Amin.
Masa awal pemerintahan Jokowi Ma'ruf Amin diwarnai bergabungnya sang rival dalam pemerintahan.
Mendapat bagian kursi menteri Prabowo Subianto dengan Partai Gerindra.
Yang konsisten menjadi penantang dalam dua edisi pemilu presiden.
Berpindah haluan, memilih menjadi mendukung pemerintahan.
Masyarakat pun kini menanti kinerja sang mantan lawan.
Yang telah bergabung menjadi pemegang kekuasaan.
Kita tidak boleh kalah.
Kalau kita kalah, saudara-saudara, negara ini bisa.
Enough.
Ungkapan Indonesia akan punah menjadi salah satu dari sekian ungkapan khas Prabowo Subianto.
Saat dirinya menjadi satu-satunya penantang dari calon presiden petahana Joko Widodo.
Sejak kalah dari Jokowi dalam pemilu presiden 2014 silam,
Sosok Prabowo Subianto menjadi simbol kelompok oposisi yang kritis terhadap pemerintah Jokowi jilid pertama.
Ibarat pertandingan olahraga.
Pertarungan ulang Jokowi versus Prabowo di tahun 2019 terbilang semakin sengit.
Tak hanya sekedar menjadi ajang adu taji antar elit partai politik pendukung kedua kubu.
Pertarungan ini juga menjadi ajang adu nyali antar kelompok masyarakat yang semakin fanatik membela calon presidennya.
Ujungnya, polarisasi rakyat Indonesia pun semakin meruncing akibat caci maki dan isu SARA yang dihembuskan sepanjang gelaran Pilpres.
Namun sang penantang tak melulu melawan.
Saat Presiden tengah membentuk Kabinet Kerja Jilid 2,
Prabowo Subianto memilih berdamai dengan pemenang.
Prabowo dan Partai Gerindranya memutuskan bergabung mendukung penguasa.
Dengan ganjaran dua kursi menteri di pemerintahan.
Saya sudah sampaikan keputusan kami.
Dari Partai Gerindra.
Apabila diminta, kami siap membantu.
Dan hari ini resmi diminta.
Dan kami sudah sanggupi untuk membantu.
Prabowo Subianto, simbol oposisi pemerintah, kini menjadi Menteri Pertahanan.
Usai dilantik di 100 hari awal pemerintahan,
Menteri Prabowo melakukan serangkaian kunjungan kerja ke luar negeri.
Mulai dari negara di Asia hingga ke Perancis di Eropa.
Kebijakan ini tak lepas dari kritikan.
Terlebih di saat Indonesia tengah diributkan dengan kapal-kapal Tiongkok.
Yang menyasar kedaulatan Indonesia di Natuna.
Namun atas kritikan yang menyerangnya,
Prabowo justru mendapat pembelaan dari Presiden Joko Widodo.
Kalau ada yang mempertanyakan.
Pak Menhan pergi ke sebuah negara, pergi ke sebuah negara.
Pergi ke sebuah negara.
Itu adalah dalam rangka diplomasi pertahanan kita.
Bukan untuk yang lain-lain.
Masalah Natuna kini menjadi salah satu ujian Prabowo Subianto sebagai Menteri Pertahanan.
Masyarakat menanti kebijakan pemerintah untuk menjaga kedaulatan Nusantara.
Bebas dari segala gangguan.
Isu perairan Pulau Natuna belakangan menjadi buah bibir.
Tidak hanya di Indonesia, tapi juga di

bukan menyoal kekayaan sumber daya dan keuntungan yang terjadi di indonesia
Tetapi masuknya kapal Tiongkok ke zona ekonomi eksklusif Indonesia.
Di perairan Natuna.
Situasi kedua negara sempat memanas setelah pemerintah Indonesia menegaskan.
Pemerintah Tiongkok melanggar batas wilayah perairan berdasarkan UNCLOS 19.
Lalu bagaimana sejarah panjang sengketa Natuna?
Berikut kami sajikan informasinya.
Kami akan mengajak Anda menilik sejarah sengketa Natuna.
sekaligus melihat harta karun apa saja yang tersembunyi di sana
kami akan mengajak anda menilai sejarah sengketa natuna

Adalah sebuah kabupaten dengan ibu kota Ranai yang tergabung di Kepulauan Riau.
Dan pada 18 Mei 1956 pemerintah Indonesia
Secara resmi telah mendaftarkan perairan Natuna sebagai
Wilayah kedaulatan ke Perserikatan Bangsa-Bangsa.
Perairan Natuna ini menjadi sangat penting.
Tidak hanya bagi Indonesia, tapi juga bagi negara-negara lain yang berada di sekitarnya.
Karena ini merupakan salah satu jalur perdagangan internasional.
Yang menghubungkan antara Laut Cina Selatan.
dengan Samudra Hindia.
Karena jalur ini memiliki nilai ekonomi yang tinggi.
Dan kalau kita bicara soal Tiongkok,
Kita lihat secara data kapal nelayan.
Dan pihak Coast Guard Tiongkok ini diketahui beberapa kali.
Telah melanggar batas teritori.
Dan mengganggu hak berdaulat Indonesia.
Di kawasan laut zona ekonomi eksklusif.
Saya punya datanya.
Yang pertama pada 17 Juni 2016.
Kapal ikan berbendera Tiongkok.
Mengambil ikan secara ilegal di Natuna.
Kemudian pada 10 Desember.

Muncul juga kapal penjaga pantai.
Dan juga kapal perang Tiongkok.
Di perairan yang ada di dekat Natuna.
Tidak berhenti di sana.
karena pada dua puluh tiga desember dua ribu sembilan belas
Kapal penjaga pantai dan kapal perang.
Kembali memasuki wilayah.
Zona ekonomi eksklusif Indonesia.
Namun menanggapi hal tersebut,
Pemerintah Indonesia pun tidak tinggal.

Pemerintah memprotes pemerintah Tiongkok.
Atas pelanggaran zona ekonomi eksklusif.
Atau ZEE di perairan Natuna.
Sebagai negara maritim,
Indonesia memiliki perbatasan laut.
Berdasarkan konvensi PBB.
Tentang hukum laut.
atau dikenal dengan unklos seribu sembilan ratus delapan puluh dua
Dan ini harus dihormati negara tetangga.
Setidaknya ada tiga batas.
yang diatur dalam unclos seribu sembilan ratus delapan puluh
Yang pertama ditandai dengan warna biru.

Aturan terkait dengan laut teritorial.
Yang diukur sepanjang 12 mil laut.
Dari garis pangkal pulau.
Kita lihat ada juga garis berwarna oranye.
Ini adalah aturan.
Di mana hal ini berupa
Batas dasar laut.
Dan di bawahnya lanjutan dari laut teritorial.
Hingga 200 mil laut.
Dari batas pulau.
Ini dia, garis berwarna merah muda.
Ini adalah aturan.
Terkait dengan zona ekonomi eksklusif.
Yang aturannya adalah diukur sejauh 200 mil laut.
Dari garis pangkal pulau.
Pemerintah Tiongkok justru mengklaim secara sepihak.
Perairan Natuna ini merupakan bagian dari wilayah.
Dan inilah dia apa yang dimaksud dengan Nine Dash Line.
Digambarkan dengan garis titik merah.
Yang digambar di peta pemerintahan Tiongkok.
Yang bertentangan dengan UNCLOS 19.
Ada irisan antara aturan dan dash line.
Yang ditetapkan oleh pemerintah Tiongkok.
Dengan aturan yang tercantum dalam UNCLOS
Yang digambarkan salah satunya dengan
Zona ekonomi eksklusif Indonesia.
Melalui garis berwarna merah muda.
Tiongkok juga mengklaim wilayah Laut Cina Selatan.
Mulai dari Kepulauan Paracel.
Yang diduduki Tiongkok.
Tetapi diklaim Vietnam dan juga Taiwan.
Hingga ke Kepulauan Spartly.
Yang disengketakan dengan.
Filipina, Brunei Darussalam, Vietnam, dan juga Taiwan.
Akan tetapi Natuna yang saat ini
Disengketakan pemerintah Indonesia dengan Tiongkok.
Sejatinya menyimpan berbagai macam kekayaan alam.
Yang begitu berlimpah.
Dengan luas wilayah daratan dan lautan.
Yang mencapai 264.198,37 km persegi.
Berbagai komoditas laut menjadi kekayaan alam.
Serta harta karun di Natuna.
Berdasarkan data keputusan Menteri Kelautan dan Perikanan.
Dan Kepmen KP nomor 47 garis miring Kepmen KP garis miring 2016.
Total potensi ikan Natuna.
Mencapai 1.059.000 ton di tahun 2019.
Meningkat pada tahun 2016.
Sebanyak 1.143.300 ton.
Tidak hanya berlimpah kekayaan komoditas ikan laut.
Tapi Natuna ini juga merupakan salah satu sumber cadangan minyak dan gas bumi terbesar.
Yang dimiliki oleh Indonesia.
Kita lihat datanya.
Secara total, produksi minyak mentah dari blok-blok di Natuna.
Sebanyak 25.447 barel per hari.
Sementara produksi gas bumi.
mencapai empat ratus delapan puluh sembilan dua puluh satu juta standar kaki kubik per hari

Berdasarkan data dari Badan Pusat Statistik di tahun 2019.
Juga mencatat bahwa.
Jumlah lifting minyak mentah di Natuna.
Mencapai 4.773.443 barel.
Pada tahun 2007.
Kemudian melonjak menjadi 4.920.340 barel di tahun 2000.
Dengan beragam kekayaan sumber daya laut yang dimiliki Natuna,
Tidak heran wilayah ini.
Selalu menjadi lirikan negara tetangga.
Untuk itu, pemerintah Indonesia
Tidak boleh tinggal diam.
Kedaulatan Natuna di Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Harus terus dijaga.
Dan lalu bagaimana Presiden dan Wakil Presiden Republik Indonesia
Dan juga programnya.
Dalam sorotan jurnalis.
Program spesial 100 Hari Kerja Joko Widodo Maruf Amin.
Akan segera kembali.